Menjelang pembongkaran permukiman di Kelurahan Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Ratusan warga yang terkena dampak proyek normalisasi Kali Ciliwung.
Masih bertahan di rumah mereka.
Sebagian warga Bukit Duri yang telah setuju dipindahkan ke Rusunawa.
Masih membongkar bangunan rumah mereka.
Sekitar 330 keluarga telah mendaftar untuk menempati 460 rusunawa yang disiapkan.
Namun masih ada sebagian warga RW 12 Bukit Duri yang menolak digusur.
Warga masih menunggu putusan pengadilan yang telah menyatakan.
Gugatan mereka terhadap pemerintah Provinsi DKI Jakarta sah.
Surat peringatan kedua telah dilayangkan 7 September lalu.